Selama 16 hari sampai 25 Juli 2020, tingkat kesembuhan pasien positif COVID-19 di Jawa Timur lebih tinggi dibanding persentase nasional.
Di Jawa Timur ada 11.500 pasien sembuh atau sekitar 58%, melebihi persentase kesembuhan nasional sebanyak 56%.
Data Pemprov Jawa Timur menyebut, hingga 25 Juli 2020 masih ada 6.800-an atau 34 pasien yang masih dirawat di rumah sakit.
Namun, kematian akibat COVID-19 di Jawa Timur masih tertinggi di Indonesia, mencapai 1.589 per 25 Juli 2020.
Nah, tiga-tiganya ini kita sudah lihat sekarang peningkatan kapasitas testing yang sangat signifikan.
Dengan tambahan juga apa?
Kegiatan tracing ya, ini turut berkontribusi juga kepada dua hal.
Satu, tingkat memang identifikasi kasus yang mungkin selama ini belum terbuka saja, belum terkuak gitu.
Sehingga dengan adanya peningkatan testing ini kita jadi bisa tahu berapa angka yang lebih mendekati real di masyarakat.
Ada berapa persen atau mungkin sampai menyebut angka tingkat peningkatan tracing dan juga testing?
Kita lihat testing spesimennya.
Kemarin sudah bisa menyentuh 70-an ribu spesimen, di mana tingkat positivity-nya ada di kisaran 20-an persen. Gitu.
Masih tingginya jumlah kasus positif di Jawa Timur yang mencapai 20 ribu kasus lebih.
Tidak lepas dari masih tingginya pula kasus positif di tiga daerah, Kota Surabaya, Kabupaten Gresik, dan Sidoarjo.
Hingga 18 Juli, tiga daerah tersebut setidaknya menyumbang 12 ribuan kasus positif di Jawa Timur.
Kota Surabaya menjadi yang terbanyak dengan 8 ribuan kasus per 24.
Juli dengan penambahan kasus sebanyak 80 orang perharinya.
Meski demikian, menurut Windu Purnomo, epidemiolog Universitas Airlangga,
Di tengah masifnya jumlah tes COVID-19 di masyarakat,
Masih tingginya jumlah kasus positif justru menunjukkan hal yang baik.
Ya jelas, dan itu bagus ini loh ya.
Kita jangan takut dengan peningkatan kasus.
Bahwa kita ini sebetulnya di masyarakat itu banyak sekali penularan, banyak kasus positif.
Cuma kita tidak bisa menggali.
Karena testing kita terbatas.
Dan mudah-mudahan testing kita dengan cara-cara seperti yang diperkenalkan tadi.
Full qPCR, kita bisa melakukan testing sebanyak mungkin.
Sehingga kita apa? Bisa mendapatkan kasus banyak mungkin.
Tidak usah khawatir.
Tiba-tiba misalnya Surabaya melonjak tinggi.
Gak usah khawatir.
Itu adalah karena kita berhasil menggali.
Testing yang lebih banyak.
Kasus yang positif di bawah.
Dan itu segera bisa kita kunci.
Yang penting itu jangan sampai yang mati banyak.
Tapi jangan banyak yang mati.
Itu yang penting.
Hingga 18 Juli 2020, jumlah uji tes di Jawa Timur sudah meningkat drastis.
Sampai tanggal itu sudah ada lebih dari 550 ribu uji tes cepat atau tes rapid.
Dan ada 96 ribu lebih tes usap atau tes swab di Jawa Timur.
Secara kumulatif, Jawa Timur sudah mengumpulkan 2.800-an spesimen per 1 juta penduduk.
Melebihi standar WHO yang mensyaratkan 1.000 tes per 1 juta penduduk.